Lebih baik Bapak presentasikan saja.
Bentuk kerjasama kita.
Agar kita bisa diskusikan.
Itu ya, orangnya ada di dalam.
Lo simpen di mana?
Balikin ke gue, itu berharga banget buat gue, tau gak?
Kalung lu tuh bukan di gua.
Dan ingat ya.
Gak akan segampang itu lo untuk dapetin apa yang lo mau.
Kenapa sih Tuhan harus
Nyiptain makhluk yang nyebelin banget kayak gini.
Eh, tunggu lo, mau ke mana lo?
Lo harus tanggung jawab, lo harus balikin kalung gue.
Lu gak usah tanya sama gue, lu cari tahu sendiri.
Oh, Bapak gimana sih?
Masa ngejar motor gitu doang gak bisa?
Kehilangan jejak kan sekarang?
Udah deh, gak usah dibahas.
Awas aja tuh cewek berani ngedeketin Boy.
Gue harus bikin perhitungan sama dia.
Gue pastiin hidupnya menderita.
Gue yakin anak-anak serigala pasti gak bakal terima kekalahannya Mondi.
Mereka pasti nuntut balas.
Gue jadi khawatir sama si Boy.
Pasti dia jadi target mereka tuh.
Lo tenang aja, Ger. Si Boy bakalan bisa jaga diri kok.
Lu semua tahu kan siapa dia. Jadi ya tenang aja.
Ya, tapi lo semua juga pada tahu kan anak-anak geng serigala gimana.
Mereka nggak mungkin ngelupain masalah itu gitu aja.
Si Boy mana ya? Udah jam segini biasanya udah nyampe.
Tunggu gue telepon.
Coba lu telepon ke rumahnya.
Gue udah teleponin Bi Salma.
Tadi Bi Salma ngomong, katanya Boy udah berangkat dari tadi.
Harusnya udah sampai.
Boy juga janji kok dia bakal datang ke sini.
Kalau Boy udah janji, dia pasti bakalan on time.
Kalaupun ada apa-apa, dia pasti kabarin kita.
Ya tapi ini ditelepon aja nggak diangkat.
Udah gitu belum datang.

Oke, lu semua dengerin nih.
Lu berdua pergi ke arah selatan.
Lu telusurin jalannya.
Lu pergi ke arah rumahnya Boy.
Lo lewatin tempat yang biasa di jalan.
Lu berdua ikut gue sama Gary.
Nyebelin banget tuh cowok.
Dari pertama ketemu selalu aja bikin kesel.
Untung tadi ada toko baju.
Jadi gue bisa beli baju buat sementara.
Itu kan motor cowok nyebelin tadi.
Pak, tunggu di sini sebentar ya.
Eh, ini gimana sih?
Orang kecelakaan bukannya dibantuin malah diliatin doang.
Bukan apa-apa, Mbak.
Kalau kita tolongin, takutnya kita dijadikan saksi.
Kalau kita dituduh gimana, Mbak?
Ya udah Pak, mending sekarang tolongin helmnya dilepas dulu ya.
Kasian banget ya.
Yaudah Pak, mending sekarang masukin ke taksi aja ya.
Saya mau bawa dia ke rumah sakit.
Hati ya, pelan-pelan.
Sini, Pak, sini, Pak.
Yaudah, Pak, ayo jalan, Pak.

Dia ngeliat lo muncul lagi di.
Kampus. Kangen tahu. Gue juga kangen tahu.
Tau sendiri kalau gue tuh habis sibuk ngurusin urusan.
Keluarga. Untung aja udah selesai.
Sila tuh.
Lo kenapa lagi sih, Sil?
Datang-datang mukanya ditekuk bete kayak gitu.
Iya, kenapa lagi sih, Sil? Kenapa? Ada yang gangguin lo?
Iya kan, Tak?
Siapa juga yang berani usilin Sila?
Sini, Tata bantuin biar dia nggak usilin lagi.
Gue kecewa banget sama Boy.
Dia udah ingkar janji. Kemarin bilangnya mau dinner sama gue sama nyokap.
Tapi akhirnya dia gak dateng.
Udah gitu tadi gue liat dia boncengin cewek lain. Cewek yang kemarin, tak?

Masih ngarepin Boy lagi, Boy lagi.
Aduh, udah deh Sil, please ya.
Sampai kapan pun gue tuh gak bisa ngelupain Boy.
Dan gimana pun caranya, Boy harus jadi cowok gue lagi.
Selamat siang, Pak.
Selamat siang, Pak Herman.
Karena tadi saya ada meeting di kantor.
Cuma terlambat 10 menit, bukan masalah.
Oh ya, sudah makan siang. Mau pesan apa?
Sudah, sudah, cukup. Saya pesan minum saja.
Silahkan, mau pesan apa, Pak?
Saya pesan black coffee ya.
Baik, ditunggu ya, Pak.
Memberikan proposal bisnis yang Bapak mau tawarkan.
Lebih baik Bapak presentasikan saja.
Poin-poin penting bentuk kerjasama kita.
Agar kita bisa diskusikan. Bagaimana, Pak?
Itu ya, orangnya ada di dalam taksi, dia masih pingsan.
bisa disini pak
sampai ketemu laire kemudian
p ephran ending senang
yes menurut apa pendek endang ma
segera minta bama

seseorang mungkin mengingati ibu